Masuk koalisi atau tidak kan nanti kita lihat tanggal 20 Oktober.
Di situ akan terlihat koalisi yang sesungguhnya kayak apa.
Masuk koalisi atau tidak kan nanti kita lihat tanggal 20 Oktober.
Di situ akan terlihat koalisi yang sesungguhnya kayak apa.
Nah, ini yang penting buat PKB hari ini adalah mengakhiri proses kompetisi Pilpres.
Dan menitipkan agenda-agenda kepada presiden terpilih supaya agenda perubahan itu terlaksana.
Pertemuan dengan Prabowo-nya bagaimana, Pak?
Bagus menerima masukan-masukan kita untuk.